Dua DPR mengajukan anggaran dana saksi partai politik untuk pemilu legislatif 2019 agar dibiayai oleh APBN.
Keputusan kini berada di tangan Badan Anggaran DPR dan pemerintah.
Pimpinan partai politik tentu saja mendukung usulan ini.
Komisi Pemerintah DPR resmi mengirim surat kepada Badan Anggaran.
Mengusulkan agar dana saksi pemilu legislatif 2019 ditanggung oleh negara melalui APBN 2019.
Badan Anggaran kini tengah membahasnya bersama pemerintah.
Ketua Banggar Aziz Syamsuddin mengaku pemerintah keberatan dengan usulan anggaran pembiayaan saksi 3,9 triliun.
Namun DPR akan berusaha melobi pemerintah.
Ketua Banggar juga mengakui ada perbedaan sikap fraksi.
Yang setuju dan menolak usulan pembiayaan dana saksi ditanggung APBN.
Berkenaan tentang dana saksi yang pengajuannya untuk diberikan kepada setiap partai politik.
Dengan pengelolaannya diserahkan kepada Bawaslu.
Nah, tapi ini dalam pembahasan kita tadi sudah bicarakan, memang dari pihak pemerintah berargumentasi.
Bahwa ini tidak diatur dalam undang-undang pemilu.
Dan kita lagi terus menjajaki, mencari jalan bagaimana supaya undang-undang pemilu, dana pemilu ini bisa kita danai.
Dan dianggarkan dalam APBN sehingga semua partai politik itu bisa melihat ini secara pelaksanaan.
Di lapangan di setiap TPS itu bisa terlaksana.
Usulan pembiayaan dana saksi ditanggung negara juga disetujui Partai Golkar.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto menepis usulan tersebut datang dari fraksi Golkar.
Menurutnya, usulan ini merupakan kesepakatan 10 fraksi.
Kalau dilihat kan pimpinan Badan Anggaran, Komisi 2 sudah ada.
Kesimpulan mengenai itu.
Nah, tentunya Partai Golkar mendukung itu.
Oleh karena itu dibahas di Badan Anggaran.
Ya tentu asas keadilan.
Karena pemilu ini kan pemilu presiden, pemilu DPR RI, pemilu DPD.
Dan salah satu faktor krusial untuk menjalankan demokrasi itu adalah adanya saksi.
Dan oleh karena itu saksi itu diberikannya.
Secara adil dan merata kepada seluruh partai politik.
Tetapi anggaran ini tidak dikelola oleh partai politik.
Jadi dikelola oleh Bawaslu.
Sementara, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mendukung usulan pembiayaan dana saksi partai oleh negara. Ketua Umum Partai Amanat Nasional,
Agar tercipta pemilu bersih dan transparan.
Zulkifli berpandangan partai politik kesulitan mencari dana guna pembiayaan saksi.
Mengingat jumlah TPS mencapai 800 ribu.
Partai politik nggak boleh cari uang.
Ini habis poros partai kena OTT semua gitu.
Contoh sederhana Pilkada Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Cari uang nggak boleh.
Cari ini nggak boleh.
Tapi kan saksi mesti ada.
Negara itu nggak mau nanggung.
Akhirnya kan ada yang ketahuan, ada yang enggak.
Yang ketahuan yang ketangkep.
yang tidak ketahuan tidak ketangkep
Menurut Komisi 2, dana saksi partai nantinya akan dikelola Bawaslu, tidak diserahkan kepada parpol.
Besaran anggaran tergantung kesediaan pemerintah mengabulkan anggaran pembiayaan saksi.
Dana saksi dari partai politik dibiayai oleh negara alias dari uang rakyat.
Pantaskah uang pajak saya, uang pajak Anda
Membiayai saksi dari partai politik untuk pemilu mendatang.
Kita akan tanya dua orang narasumber.
Yang sudah hadir menemani saya malam hari ini.
Ada Mas Lukman Ekdi, Ketua DPP PKB.
Terima kasih Mas Lukman.
Kemudian ada yang memakai baju hijau tapi bukan kader PKB.
Ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Terima kasih Mbak Titi.
Belum kader kan?
Atau enggak kader kan?
Ini kader Republik Indonesia.
Oh iya, jadi bukan berarti sama-sama hijau tapi PKB.
Tapi saya mau tanya ke Mas Lukman.
Wajar nggak ide bahwa dana saksi itu dibiayai oleh negara?
Ide ini ide yang berulang.
Selalu setiap menjelang pemilu, tawaran tawaran untuk saksi ini dibiayai oleh negara itu terus dilakukan.
Termasuk ketika Anda memimpin pansus pemilu.
Ketika membuat Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 juga itu sempat kita tawarkan ya, kepada pemerintah untuk membiayai melalui APBN. Ya.
Tapi pada saat itu karena undang-undang itu dibahas Komisi 2 atau.
DPR.
Pansus ya, dan pemerintah itu Mendagri dan Menteri Keuangan.
Pihak Menteri Keuangan merasa keberatan karena kemampuan ekonomi.
Alasan waktu itu kemampuan APBN kita yang tidak sanggup.
Bukan secara fungsinya.
Secara fungsionalnya itu juga diperdebatkan nggak oleh pemerintah, Mas Lukman?
Pada prinsipnya pemerintah menyepakati ya bahwa misalnya untuk menjamin pemilu lebih jujur ya.
Karena begitu semua partai politik ini saksinya ada di dalam.

Tidak ada kemungkinan lagi terjadi kecurangan.

Kan kecurangan di TPS itu salah satu bentuk indikator indikator kecurangan selama ini terjadi di TPS.
Kemudian ada lagi terjadi di rekapitulasi di kecamatan misalnya.
Kalau kemudian saksi-saksi ini.

Kejujuran dari pemilu itu bisa lebih dijamin daripada misalnya sekarang.
Sekarang ini kan hanya partai partai dengan modal besar.
Dengan manajemen yang bagus gitu ya.

dengan apa ya yang melengkapi saksi saksi di tps tps

Kebanyakan partai-partai yang tidak sampai ke bawah kepengurusannya itu.
Partai-partai kecil lah misalnya, atau partai-partai baru.
Itu nggak punya saksi di TPS TPS. Nah.
Tapi kemudian karena pemerintah dalam hal ini Menteri Keuangan menolak.
Kemudian jalan tengah disepakati.
Jalan tengah disepakati.
Maka dicantumkanlah di Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 itu.
Saksi itu dilatih dari biaya negara.
Jadi pelatihannya saja. Dilatih dari biaya.
Saksinya ini yang direkrut ada.
Kalau ada 14 partai berarti 14 saksi yang dibiayai pelatihannya oleh negara.
Rekrutmen tetap oleh partai politik.
Biaya uang transportasi tetap dari kantongnya Mas Lukman gitu sebagai caleg misalnya nanti.
Oh iya, kalau ketika menjalankan tugas ya.
Pada hari H.
Tetap partai politik masing masing yang membiayai.
Nah, kalau sumber pembiayaan partai politik itu kan macam-macam.
Ada partai politik yang biayai.
Ada caleg yang membiayai gitu ya.
Ada yang kemudian sukarela.
Ada juga yang tidak dibiayai itu, Pak.
Relawan-relawan seperti itu ya maksudnya.
Kalau tidak biaya ada itu.
Kalau PKB sebagian nggak dibiayai waktu 5 tahun yang lalu.
Nanti sebelum kita akan masuk nanti ke bagaimana pengalaman pengalaman real di lapangan.
Gampangnya di lapangan menjadi saksi dan kebutuhannya apa.
Tapi Mbak Titi, bagaimana Anda melihat ini wacana ini?
Kalau kata Mas Lukman.
Kayak hantu yang naik turun naik turun naik turun muncul.
Kayaknya tidak pernah berhenti untuk dicoba ya.
Mungkin karena perdebatannya lagi asik soal pilpres.
Coba aja deh gitu ya.
Siapa tahu pada nggak ngeh gitu ya.
Dari 10 fraksi catatan.
Ada dua fraksi yang waktu itu mengatakan belum bisa memutuskan.
Karena ingin bertanya pada pimpinan partai.
Itu ada PDIP dan Nasdem ya.
Tapi saya ingin memulai gini.
Pada pertemuan sekitar bulan lalu.
Di Sri Lanka.
Jadi disebutkan bahwa.
Nah, di dalam forum itu ternyata pemilu Indonesia itu direkognisi sebagai
Artinya semua berjalan baik tanpa ada.
Dana negara untuk melatih saksi.
Atau memberi biaya saksi.
Kita direkognisi sebagai proses pemungutan dan penghitungan suara di TPS.
Yang paling transparan dan akuntabel di dunia.
Mekanisme yang kita punya.
Jadi negara negara lain mengakui bahwa prosedur di TPS kita sangat baik.
Dan kalau dari sisi pelanggaran berdasarkan data yang ada.
Sebenarnya problem pemilu kita itu bukan di TPS.
Problem besar pemilu kita adalah ketika bergeraknya suara.
Selesai proses penghitungan dari TPS.
Ke tingkatan yang lebih tinggi.
Nah, itu yang pertama. Dan yang kedua.
Tidak ada satupun negara di dunia.
Yang mewajibkan kehadiran saksi partai politik di TPS.
Tetapi Indonesia punya kebijakan yang sangat berlapis.
Di TPS itu kita punya saksi negara.
Siapa saksi negara?
Petugas pengawas TPS yang merupakan bagian dari kelembagaan Bawaslu.
Dan itu ada di semua TPS.
Dan itu ada di semua TPS, dibiayai oleh negara, satu TPS satu.
Nah, jangan-jangan usulan ini muncul.
Karena sebenarnya kita masih tidak percaya.
Sama bangunan desain kelembagaan penyelenggara pemilu kita.
Saya kok bilang jangan-jangan ini partai politik.
Nggak percaya juga sama Bawaslu.
Bayangkan di TPS itu petugas.
Kelompok penyelenggara pemungutan suara ada 7.
Ditambah lagi ada pengamanan.
Lalu ditambah lagi ada petugas pengawas TPS.
Punya jajarannya Bawaslu.
Mereka punya otoritas bahkan untuk keberatan dan sebagainya.
Kalau ditambah lagi misalnya kewajiban untuk pembiayaan saksi.

Sebenarnya partai politik kita juga tidak percaya.
Pada elemen-elemen yang sudah mereka bangun sendiri.
Bayangkan sudah Bawaslu itu diberi tugas yang sangat banyak.
Sekarang ingin dilekati lagi tugas mengelola dana saksi yang dibiayai oleh negara.
Nah, ini kan tugas tambahan yang tidak menjadi kewenangan Bawaslu.
Sampai situ dulu Mbak Titi.
Anda lihatnya, kenapa partai politik harus menambah orang lagi gitu, Mas Lukman?
Kenapa tidak percaya dengan perangkat negara yang sudah ada di situ?
Yang termasuk juga Anda yang menyetujui di situ, Mas Lukman.
Apa namanya, 800, sekarang ini 868 ribu TPS lebih.
868. 805062. Ini yang terbaru setelah DPT terbaru. DPTHP 1. Oke.
Terjadi inflasi sedikit.
Terjadi inflasi sedikit.
Terakhir kita menerima data dari KPU itu 860 ribu lebih gitu ya TPS.
Nah, banyak TPS TPS.
Ini apa ya, best practice kita di lapangan lah gitu ya.
Tidak semanis yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Apa bolongnya itu di mana, Mas?
Justru kita melihat.
Kalau sekarang ini kondisi.
Kita memperkirakan kondisi kemungkinan kecurangan itu justru berada di TPS.
Karena kan banyak sekarang tahapan yang sudah dilewati.
Sekarang tidak ada rekapitulasi lagi di desa.
sekarang tidak ada rekapitulasi lagi di desa
Rekapitulasi hanya ada di kecamatan.
Sehingga itu latar belakangnya.
Kami ingin memperkecil rentang distribusi.
Ya, rentang distribusi sehingga kemudian.
Kemungkinan terjadi kecurangan kecurangan itu.
Coba Mas dikasih fakta pengalaman dulu.
Kecurangan apa yang terjadi di
Di TPS misalnya.
Ada 7 orang tadi, ada pengawas pemilu juga.
Orang boleh lihat.
Warga sana juga habis nyoblos juga pengen tahu.
Pemilu sekarang ini hanya bisa terjadi kecurangan di TPS.
Karena apa? Karena KPU sudah menerapkan.
Di setiap TPS. Setelah.
Kemudian terjadi perhitungan.
Kemudian disalin ke satu plano.
Maka semua orang.
Boleh melakukan foto C1 plano itu.
Nah, foto itulah menjadi bukti.
Itu kan juga saksi juga dong berarti.
Setelah itu tidak ada lagi kemungkinan.
Untuk terjadi apa namanya?
Perubahan perubahan.
Karena bukti C1 plano kan sudah ada.
Itu di-upload langsung lewat sistem.
Itu langsung upload lewat sistem.
Mudah-mudahan ke depan.
Di count oleh mesin.
Yang dibuat oleh KPU, tapi ini katanya sekarang belum.
Sekarang belum bisa.
Hanya ini kalau kemungkinan terjadi temuan.
Dibuka, baru ini bisa dijadikan.
Jadi kemungkinan kecurangan itu.
Terjadi di TPS.
Ketika misalnya hanya ada.
Dua partai, hanya ada tiga partai.
Yang sebagai saksi.
Di sebuah TPS. Maka.
Mungkin saja akan terjadi.
Dan itu sering terjadi? Itu sering terjadi.
Itu fakta di bawah ya, fakta di bawah.
Cuma ini selama ini.
Ini bagi partai partai.
Legislatif sering dijadikan.
Delegitimasi hasil hasil pemilu.
Pada tingkat-tingkat tertentu. Ya.
Nah, kita kan tidak mau ini berulang.
Setiap caleg yang gagal mengatakan wah.
Suara kami dicurangi di TPS.
Selalu dikatakan seperti itu.
Setiap partai politik yang.
Kemudian misalnya kalah.
Tidak bisa menempatkan.
Calegnya yang terpilih.
Selalu mengatakan kami dicurangi.
Suara kami dibeli di bawah.
Ini kecurangan pelaksana pemilu.
Kong kali kong dengan partai-partai.
Tertentu. Nah, kan ini.
Tidak mau kita ulangi lagi.
Seperti ini tidak bisa kita tidak mau.
Lagi kita ulangi. Oleh sebab itu.
Maka kemudian ada usulan.
Untuk mempertajam pengawasan.
Yang ada di TPS.
Salah satu ide dasar kita.
Satu pengawas dari Bawaslu.
Di setiap TPS juga karena itu, Mbak. Karena itu.
Kemungkinan terjadi kecurangan di TPS ini.
Apakah betul setidak cukup itu?
Kita akan dengarkan usai jeda berikut. Tetap bersama kami.
Sebelum ke Mbak Titi, jadi intinya.
Kalau saya boleh simpulkan, nggak percaya lah ya.
Percaya percaya.
Kita nggak mungkin kita bikin Bawaslu lantas.
Kita pilih Bawaslu-nya, lantas.
Kita nggak percaya sama Bawaslu ya.
Tapi kan begini.
Rekrutmennya jelas. Bawaslu tingkat.
Tapi rekrutmen yang petugas-petugas.
Di bawah ini sudah bias, Pak.
Ya sudah biasa. Itu fakta yang tidak bisa.
Dihindari. Itu fakta tidak bisa dihindari.
Bahkan apa ya, kita.
Sudah memberikan banyak.
Peluang-peluang yang kita tutup.
Supaya tidak terjadi.
Manipulasi pada tingkat pelaksana pemilu.
Penyelenggara pemilu di bawah.
Misalnya campur tangan.
Bupati sudah kita buang.
Nggak bisa lagi bupati.
Campur tangan dalam rekrutmen.
Tetapi kan ini semua dalam rangka kita menutup.
kecurangan-kecurangan, manipulasi-manipulasi di bawah.
Mbak Titi, kekhawatiran itu.
Masuk akal nggak menurut Anda?
Ya, kalau namanya kecurangan.
Di TPS bukan berarti tidak ada sama sekali ya.
Tapi kan tadi bicara soal.
Solusi yang ditawarkan.
Nah, yang pertama kalau bicara soal
Dengan ada 16 saksi.
Yang dibiayai negara pun tidak terjadi kong kali kong.
Itu selalu melibatkan uang.
Kalau orang punya uang dan punya niat jahat.
Berapapun akan bisa dia terabas.
Berapapun jemaahnya yang ikut korupsi berjamaah.
Jadi problem yang menjadi solusi.
Mestinya kan betul-betul satu.
Berkontribusi pada kualitas pemilu yang lebih baik.
Bagaimana kita menjamin
Dan proses di TPS yang betul-betul.
Dan juga menjamin bahwa prosesnya.
Akan sulit untuk disimpangi.
Jadi sistem yang kita bangun.
Nah, yang kedua selain dari itu, solusi yang bisa.
Berkontribusi pada penguatan.
Kelembagaan partai politik.
Kenapa kemudian saksi di semua negara?
Karena saksi itu bagian dari.
Privilege ataupun pelayanan.
Yang diberikan kepada partai politik.
Peserta pemilu kalau mereka ingin melihat.
Dan menjadi bagian dari proses di TPS.
Yang memelopori itu Indonesia.
Saksi dapat salinan wajib.
Dan lain sebagainya ditandatangani.
Ikut menandatangani berita acara.
Itu di Indonesia.
Sisanya hanya boleh menonton saja, melihat prosesnya gitu ya.
Di negara-negara lain saksi itu.
Bahkan hampir tidak ada.
Bahkan tidak diberikan salinan dan lain sebagainya.
Hanya boleh melihat.
Bahkan ketika menghitung itu langsung.
Dikunci gitu hanya penyelenggara.
Dan orang-orang yang punya otoritas.
Tetapi di kita ini kan sejarah.
Panjang produk Orde Baru ya.
Bagaimana kemudian ketidakpercayaan.
Membuat seolah-olah saksi itu.
Diwajibkan. Nah, partai selalu
Mengeluh biaya saksi itu mahal katanya.
Tetapi pasti Mas Budi.
Tidak pernah sekalipun melihat.
Laporan keuangan partai.
Yang mendeskripsikan berapa biaya saksi.
Yang mereka keluarkan, siapa penyumbang.
Dana saksi yang mereka.
Dapatkan itu tidak pernah.
Tapi kalau kita hitung-hitung, kalau biaya saksi misalnya berapa, Mas?
200 ribu, 300 ribu mungkin satu orang.
Ya, ada yang mengaku.
Kalau pasaran sekarang. Ada yang 300. Kalau
5 tahun yang lalu pasarannya 100 ribu. 100 ribu.
Kalau sekarang pasaran 200 ribu, kalau belajar pilkada ya?
Ribu untuk seluruh wilayah Indonesia.
Ini kan pasaran. Pasaran itu berarti.
Bicara market berarti bicara profit.
Padahal konsepsi saksi.
Bukan profit. Itu adalah.
Kebutuhan saksi. Konsepsi saksi.
Itu kan voluntarisme. Maka mengapa kemudian
Menjadi peserta pemilu ada persyaratannya.
Per 1.000, 1.000 per kabupaten kota.
Kepartaian kita memperkuat partai.
Sebagai bangunan ideologi.
Nah, di situlah kemudian harapannya.
Partai politik betul-betul.
Mengkapitalisasi dalam konteks.
Untuk bergerak mengawasi TPS.
Jadi kader yang kemudian menjadi saksi secara volunteer atau secara
Sukarela gitu. Betul. Jadi solusinya itu.
Bagi kami adalah solusi yang.
Sistematis kelembagaan memperkuat.
Kualitas pemilu kita, dan yang kedua.
Memperkuat partai kita. Nah, kalau
Kemudian seolah olah uang itu.
Yang menggerakkan, maka kemudian.
Orang yang punya uang, punya modal.
Akan lebih bisa pendekatan uang yang.
Lebih besar lagi untuk kemudian membangun.
Yang manipulasi itu tadi. Karena pendekatannya.
Adalah uang gitu loh. Jadi dengan.
Adanya saksi dari parpol belum tentu.
Itu maksud saya pasaran itu bukan.
Saksi ini bertugas mulai jam 7.
Tengah malam setelah selesai.
Rekap. Apalagi sekarang dengan pemilu serentak.
Simulasi KPU itu.
Nggak tanggung-tanggung itu bisa sampai jam 12 malam.
Baru selesai semua perhitungan-perhitungan.
Lah, relawan yang kita.
Yang kita suruh untuk menunggu.
Menunggu penghitungan sampai.
Dengan tengah malam itu.
Nah, beda misalnya.
Di banyak negara.
Misalnya yang menggunakan e-voting.
Misalnya itu kan bisa cepat. Makanya.
Waktu awal kan kita tawarkan bagaimana siap.
Nggak KPU dengan e-voting? Kalau siap.
Dengan e-voting, dengan sistem pemilu.
Peserta pemilu yang ratusan juta.
Seperti ini itu paling tidak bisa.
Mengurangi. Oke, konsep ideal seperti
Yang dikatakan Mbak Titi voluntarisme.
Apa namanya, sukarelawan dari para.
Anggota partai, kader-kader simpatisan.
Partai itu. Dengan biaya sebegitu saja itu.
Sudah relawan itu. Oke. Ya.
Selama ini misalnya kita membayar.
Saksi 100 ribu. Jadi nggak untung itu sebenarnya.

Di situ biaya transportasi mereka.
Di situ dia makan.
Biaya makannya. Kalau dianggap
Seperti kata tadi Mbak Titi bahwa partai.
Sendiri gagal membentuk engagement.
Dengan para relawan sehingga.
Dibutuhkan uang pelicin.
Bukan pelicin. Ini.
Bukan pelicin, ini adalah.
Begini loh, masyarakat kita kan.
Ini banyak petani. Ya, banyak petani.
Ini fakta di bawah loh ini Mbak Titi ya.
Petani, nelayan, pedagang.
Misalnya gitu ya. Terus seharian.
Sehari penuh dia kita tugaskan.
Untuk menjadi saksi. Dia
Nggak ke sawah, dia nggak ke kebun.
Ya kan? Seharusnya.
Dia ke kebun, dia dapat misalnya
Hari itu dia nggak bisa bekerja.
Karena menjalankan tugas.
Sebagai saksi. Nah, wajar dong.
Kemudian partai politik.
Masa kemudian dia relawan.
Terus bawa makan dari rumah.
Itu nggak kerja gitu ya. Kita kembali.
Ke judul kita sebenarnya. Kita kembali.
Ini ya, Catatan soal. Sedikit.
Usulan dana biaya saksi ini.
Tidak relevan dengan konsep.
Sistem pemilu serentak yang kita bangun.
Harusnya bisa berkolaborasi. Gagasan.
Pak Lukman Edi sebagai
Inisiator dan juga.
The man behind the scene ya lah, Undang-Undang 7 2017.

Serentak itu kan kenapa serentak pileg pilpres?
Salah satunya karena ingin mengharapkan.
Perilaku pemilih yang akan memilih.
Partai politik yang juga mengusung calon.
Presiden yang dia pilih. Nah, konsep
Pembiayaan saksi itu bisa ditekan.
Kalau kemudian bangunan koalisi.
Yang mendukung capres itu juga.
Konsisten dengan partai politik.
Yang berkoalisi di dalamnya. Kan kita
Sekarang punya dua calon nih. Kalau
Kita punya dua calon, berarti kan dengan
Dua saksi. Satu saksi ini.
Mengawal suara calon satu.
Dan juga suara partai politik.
Pendukung 01 plus kemudian.
Yang 02 juga mengawal.
Suara parpol pendukung 02.
Itu kan kemudian sangat bisa menekan biaya.
Kalau itu wajar nggak dibiayai negara misalnya nanti?
Lebih berat lagi. Saya bahkan tidak.
Tidak perlu kemudian karena ini.
Kan kerja bersama, gotong royong.
Kolaborasi akan lebih murah.
Untuk semua. Jadi cukup.

Bersama-sama oleh parpol dan.
Tambahan lagi ya. Kan bisa lebih urunan, bisa.
Ini juga solusi. Gimana, gimana? Ini juga solusi.
Ini bagus ini.
Itu kenapa nggak terpikirkan? Itu kenapa?
Saya kira ini bisa kita usulkan sebagai alternatif.
Nggak usah pakai. Kalau misalnya negara nggak.
Nggak sanggup membayar saksi.
Ya sudah, membiayai.
Membiayai satu calon presiden, kemudian.
Saksi calon presiden ini bertanggung jawab.
Juga untuk memberikan.
Kesaksian terhadap partai-partai yang koalisi.
Tadi gitu dong. Itu kan lebih murah, Mbak Titi.
Kan ya mesti.
Nungguinnya itu sampai.
Jam 12 malam.
Saksi independen itu kita sudah punya.
Orang petugas pengawas TPS.
Tapi kagak percaya katanya. Ini saja tuh.
Udah banyak orang.
Jadi inilah problemnya adalah.
Membangun desain solusi itu.
Itu kan idealnya, tapi fakta di lapangan partai politik.
Pasti ada manipulasi karena.
Faktanya dari pemilu ke pemilu terjadi seperti itu.
Pertanyaan saya ke Mbak Titi.
Apakah kalau misalnya gini.
Lalu kalau misalnya.
Bukan negara yang harus.
Membayar saksinya, kemudian.
Harus partai politik yang membayar.
Cara apa yang perlu dilakukan?
Partai politik sehingga.
Sehat secara demokrasi dan sah secara
Peraturan perundang-undangan. Kemarin kan sempat ribut.
Ada partai politik katanya yang menarik.
Juta untuk biaya saksi.
Untuk biaya saksi itu kemudian juga diprotes oleh.
Kelompok masyarakat sipil. Jadi.
Serba sulit nih Mas Lukman ini gimana?
Jadi gini, Mas Budi.
Sistem pemilu kita itu adalah proporsional.
Kursi di dapil itu tiga.
Untuk DPR, 3
Untuk DPRD provinsi dan
Kabupaten kota. Satu dapil.
Misalnya saya Banten 3, caleg.
DPR saja itu lebih dari 100 orang.
Nah, 100 orang ini kan.
Investasi semua untuk partai, untuk kerja.
Bersama-sama mengawal suara di setiap
TPS. Problemnya adalah.
Partai sendiri dalam banyak hal tidak.
Mampu mengendalikan caleg yang ada banyak.
Selama ini itu yang kita lakukan.
Nah, maka ini mungkin success story-nya mungkin.
Sebelumnya itu yang kita lakukan.
Kalau arisan kan bisa. Kamu nyumbang berapa, kamu nyumbang berapa.
Keluarganya caleg juga bisa.
Dilibatkan. Selain itu, selain caleg.
Itu bukan mahar politik ya, itu setuju ya?
Bukan, itu bagian dari insentif untuk.
Partai. Dan yang kedua adalah ada caleg.
Kabupaten kota yang semuanya beririsan.
Tetapi ketika kemudian ini.
Pertama, usulan soal dana saksi ini.
Dari konsep saja sudah bermasalah.
Karena kenapa mengandung diskriminasi.
Yang sangat luar biasa. Karena yang
Diusulkan hanya dana saksi untuk
Partai. Peserta pemilu.
Bukan hanya partai, ada DPD.
Jadi dari konsepsi saja sudah.
Menegasikan kelembagaan dan institusi.
Harusnya DPD juga senator aja.
Kalau anggota DPD juga dicalonkan.
DPD juga harus dilayani gitu.
kalau dprd dua puluh orang
20 orang. Nah, itu kan nah, dari situ aja.
Udah ada problem. Kalau memang mau
Adil adalah sejak awal. Jadi begininya.
Lebih asik di segmen berikutnya, Mas Umam, supaya lebih panjang.
Kita ngobrol ya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Oke, semangat dan.
Begininya gimana tadi Mas Lukman?
Begini ya, ini kan ada.
Pengalaman pemilu semasa Orde Baru.
Yang dahsyat. Ya. Dahsyat kecurangannya.
Dari pemilu itu ditentukan dari atas.
P3 pada saat itu.
Yang kedua PDI.
Pada saat itu. Kamu dapat.
Secara sistematis di bawah melakukannya.
Kalau misalnya ada.
TPS yang menang P3.
Di TPS-nya itu ketika direkap.
Yang dibolongin, entah diceburin ke.
Macam-macam cara lah itu. Itu dulu.
Itu dulu. Sekarang juga seperti itu. Sehingga kemudian ini.
Ada trauma kita ini.
Semenjak reformasi ini kita trauma akan.
Kecurangan-kecurangan masa lalu.
Praktek praktek kecurangan masa lalu itu.
Nah, faktanya setelah reformasi.
Beberapa fakta-fakta di bawah itu masih.
Dilakukan. Karena apa? Karena kita.
Pelaksana pemilu ini.
Pelaksana pemilu di tingkat TPS itu.
Mbak Titi, ya puluhan tahun itu.
Nggak berubah. Oke.
Jadi di tingkat TPS itu dulu dia pelaksana pemilu.
Di tingkat di Orde Baru.
Sekarang masih sebagai KPPS.
Segala macam. Ya, bahkan.
Kita menemukan turunan.
Kalau bapaknya sudah tua, anaknya yang
Jadi KPPS. Ya sama kayak Pak RT Abadi gitu lah.
Ya, seperti itu. Itu dia.
Kepala daerah juga turun.
Anggota DPR Tapi kan dipilih rakyat.
Kalau ini kan nggak dipilih. Oleh sebab itu.
Karena teman-teman ini di.
Komisi 2 itu banyak yang punya pengalaman-pengalaman.
Pahit soal itu catatan-catatan.
Yang ada di TPS. Dan itu yang terus kita.
Masukkan di dalam.
Substansi, dalam semangat ketika.
Menyusun undang-undang itu ya. Tapi itu tadi.
Ketika menyusun undang-undang.
Nomor 727 itu sudah ditolak.
Secara prinsip oke untuk menjaga.
Kenapa bangkit lagi dari kubur?
Ya mungkin kemampuan keuangan.
Karena kan ini saya dengar ya, saya dengar ini.
Ini kemampuan keuangan kita.
Semakin lama semakin membaik. Ya.
APBN kita besar.
Masa menyiapkan 1,5 triliun.
Misalnya untuk menjadikan saksi.
Triliun APBN kita nggak sanggup.
Kemudian mungkin setelah.
Berlebih yang kemudian diusulkan.
Terjadilah komunikasi antara.
Banggar dan Komisi 2. Gimana kalau
Kemudian untuk membantu.
Pemilu kita ini menjadi lebih berkualitas lagi.
1,5 triliun misalnya untuk.
Dan itu ujungnya adalah kualitas demokrasi.
Kualitas pemilu yang lebih baik.
Diharapkan seperti itu, kualitas pemilu.
Tahun 2009 ini lebih baik.
Saya mau tanya, ekuivalen Kalau di
Undang-Undang Nomor 217 sebenarnya sudah.
Progresif. Dengan bawah.
Bawaslu memberikan pelatihan kepada saksi-saksi.
Partai politik itu sebenarnya kita sudah.
Maju. Dan sudah memangkas banyak sekali.
Biaya partai politik sebenarnya kan? Iya kan?
Ekuivalen nggak? Pertama Biaya.
Dengan kualitas. Ya, ada perbaikan-perbaikan.
Memang disebut misalnya.
Sekarang petugas KPPS itu tidak.
Boleh menjabat dua periode.
Sama seperti penyelenggara pemilu.
Tujuannya apa? Lebih banyak kita.
Mengkader petugas-petugas demokrasi.
Bukan petugas partai ya, petugas-petugas.
Demokrasi yang bekerja untuk misi.
Demokrasi itu yang pertama. Kalau
Usulannya untuk murah tetapi juga.
Membangun soliditas koalisi.
Tadi ini mari urunan dong.
Pendukung 01 kan ada 11.
Partai. Pendukung 02 ada
tps nya ada delapan ratus lima ribu enam puluh dua
Di situlah kemudian bagaimana.
Soliditas dan kualitas demokrasi itu akan.
Terpelihara. Koalisi itu kuat.
Sejak awal, dari mulai mengawal.
Suara. Tetapi kan asumsinya gini.
Di antara partai saja.
Mengasumsikan mereka ini akan.
Padahal kita ingin membuat koalisi.
Presiden terpilih didukung oleh soliditas.
Partai yang sama-sama kuat gitu.
Tapi secara undang-undang kata Mas Lukman itu tidak.
Untuk curang itu bukan saja.
Antar partai, di dalam partai.
Nah, ini dia, ini dia. Itu bukan kanibalisme.
Itu pengakuan namanya, pengakuan.
Itu yang terjadi gitu.
Dulu waktu penyusunan undang-undang untuk
Mencegah kanibalisme salah satunya adalah.
Memastikan caleg itu terinternalisasi.
Dengan perjuangan partai.
Oke, caleg itu kalau bisa.
Tahun sudah menjadi kader.
Sebelum proses rekrutmen. Kan nggak setuju.
Kita turunkan 1 tahun juga tidak setuju.
Di situlah masuk petualang-petualang.
Turis-turis politik gitu ya, bahkan Yang punya.
Kompetisi itu kan muncul gini.
Orang nggak punya ikatan ideologi.
Nggak punya kesempatan yang sama, punya duit banyak.
Lalu juga partai punya kepentingan.
Untuk lolos threshold gitu ya.
Kalau partainya Bang Lukman Edi ini udah kipas-kipas.
Lah gitu ya. Karena semua survei.
Kader kita banyak.
Dan secara ideologis punya keterikatan.
Begitu kiai perintah mereka jalan semua.
Kompetisi di internal ini kan.
Tapi apakah yang curang pasti orang orang
Petualang-petualang itu kan belum tentu juga.
Kebanyakan karena memang tidak Orang ideologi.
Jadi saya kira bangunan yang kita harus perbaiki.
Itu mulai dari proses kaderisasi rekrutmen.
Perludem bukan tidak setuju loh.
Dana negara untuk partai politik.
Tetapi bukan untuk dana saksi, tetapi.
Untuk kaderisasi dan rekrutmen politik yang demokratis.
Kalau sekarang misalnya dana.
Itu 1.000 per suara sah hasil pemilu.
Untuk DPR.
Untuk DPRD provinsi, 1.500.

Tetapi untuk tidak dana saksi.
Dalam konteks Kalau misalnya.
Kalau kita lihat kasus yang kemarin ramai.
Misalnya salah satu partai.
Menarik biaya 500 juta gitu, Mbak Titi.
Untuk biaya saksi. Praktek-praktek.
Seperti itu, ini kan mau nggak mau.
Kalau misalnya negara tidak maju.
Praktek praktek seperti itu mungkin akan.
Akan berlangsung gitu. Itu bahaya.
Ya, pertama ya, praktik mahar itu kalau menurut
Undang-undang kita dilanggar. Katanya itu.
Bukan mahar, itu arisan. Pengakuannya.
Arisan. Kalau arisan kan semua.
Nggak cuma yang di nomor urut 1 gitu.
Yang pertama sekali lagi ya.
Pendanaan pemilu kita.
Tidak menjangkau dana saksi.
Semua bilang mahal, semua bilang.
Itu membebani. Ada nggak akuntabilitas?
Laporannya ke publik, belum pernah.
Kita nggak pernah tahu sumber dana itu berasal.
Dari siapa dan lain sebagainya kita nggak pernah tahu.
Karena dana kampanye kita itu hanya berhenti.
Di periode kampanye. Uang yang beredar.
Di masa tenang, uang yang beredar.
Di hari pemungutan suara itu tidak pernah.
Pengurus DPC dilaporkan ke KPK.
Tetapi kepada oh enggak Pak.
Aja direkap oleh KPU pusat. Enggak, Pak. Laporan dana.
Kampanye itu hanya sampai pada
Periode masa kampanye. Tidak.
Setelah itu. Nah, itu yang jadi masalahnya.
Dan yang kedua adalah pembebanan.
Pada posisi-posisi puncak. Kenapa?
Nomor urut 1 gitu ya, karena memang.
Di dalam proses pemilu kita.
Terpilih itu adalah nomor urut 1.
Tetapi yang menjadi masalah adalah ketika
Itu dibebankan pada orang dan seolah-olah.
Insentif itu hanya diberikan pada
Nomor urut 1 dan dia harus.
Mengembalikan insentif itu dengan sejumlah uang.
Nah, di sini lagi pendekatannya.
Pragmatis, bukan bangunan kelembagaan.
Kepartaian kita gitu.
Itu bukan cara kreativitas partai politik. PKB tidak melakukan itu. Itu PKB tidak.
Melakukan itu. Tidak melakukan itu.
Berat juga kalau misalnya.
DPP melakukan itu berat untuk.
Mempertanggungjawabkannya kepada caleg.
Cara kreatif apa Mas Lukman yang akan dilakukan?
Kita koordinasi lintas caleg.
Dikoordinir oleh DPC di tingkat kabupaten.
Ya, tandem kan? Tandem.
Satu partai. Jadi memang benar.
Sebagian besar lebih banyak.
Saksi-saksi ini biaya yang nomor satu.
Kecuali ada TPS TPS.
Kalau misalnya kami itu berbagi.
Wilayah ya, antara nomor 1, nomor 2.
Nomor 3, misalnya ada tiga kecamatan.
Dalam satu dapil, maka nomor satu.
Bertanggung jawab terhadap.
Kecamatan A, yang nomor 2 tanggung jawab.
Kecamatan B, begitu biasanya.
Tapi dikoordinir oleh DPC.
Karena DPC itu yang secara resmi.
Menyurati petugas KPU.
Si A, si B. Jadi selama ini.
Relatif tidak terlalu.
Mengganggu konsentrasi DPP.
Oke, kita sudah sampai.
Detik-detik akhir dialog kita.
Bisa meyakinkan stakeholder, meyakinkan publik.
Bagaimana dengan
Kondisi saat ini dengan kondisi.
Keuangan negara. Nah, kalau kondisi
Keuangan negara kita kembalikan.
Kepada pemerintah. Kalau pemerintah
Oke, setuju dan sanggup untuk.
Sebagai saksi, saya kira ini bagus untuk.
Memperbaiki kualitas demokrasi kita. Tapi
Pemerintah tidak sanggup, banyak kebutuhan-kebutuhan.
Yang lain juga nggak apa-apa. Saya kira.
Show must go on. Dan partai politik akan
Punya kreativitas sendiri. Punya kreativitas sendiri.
Punya apa daya tahan.
Untuk bisa melewati.
Berbagai tantangan di pemilu itu luar biasa, Pak.
Baik, Mbak Titi. Ya, saya kira diskusinya.
Juga sudah tuntas ya, pemerintah.
Sudah mengatakan juga tidak menyetujui.
Usulan ini. Kan sudah ada statement.
Dari salah satu direktur di.
Kementerian Keuangan tidak ada dana. Jadi
Nggak mungkin ya? Iya, sudah lah, ini sudah.
Tetapi yang ke depan saya kira ada.
Beberapa hal yang bisa kita lakukan.
Mulai kita pikirkan betul. Jadi.
Bagaimana ke depan? Kalau itu.
Langkah-langkah untuk melakukan perbaikan.
Dari tata kelola pemilunya yang kita.
Lebih kedepankan. Karena kalau tata
Kelola pemilunya baik, kepercayaan.
Publik juga akan semakin baik.
Legitimasi akan bisa kita peroleh.
Antibiotik-antibiotik yang sudah dibuat oleh.
Mas Lukman dan kawan-kawan di pansus kemarin.
Sudah cukup untuk bisa memberikan.
Apa namanya, pengobatan dari virus-virus.
Kecurangan, virus virus yang.
Anti demokrasi tadi belum mbak?
Tidak ada satupun pemilu yang.
Tidak akan ada satupun pemilu yang.
Bersih atau zero.
Dari apa namanya kecurangan.
Tetapi yang kita lakukan adalah satu.
Mengidentifikasi potensi, yang kedua.
Membuat rencana untuk mengantisipasi.
Mencegah, dan yang terakhir penegakan hukum.
Saya kira juga penegakan hukum.
Menjadi penting. Desain kita soal.
Misalnya penegakan hukum pemilu itu juga.
Menjadi jawaban. Kan kita semua udah.
Bisa mengidentifikasi langkah curangnya.
Akan seperti ini, seperti ini, seperti ini.
Tetapi kalau misalnya mekanisme hukumnya.
Tidak bisa bergerak, apa pun.
Cara kita termasuk dengan.
Mengadakan sanksi itu saksi yang dibiayai.
Negara tidak akan pernah jadi solusi.
Solusi dari Mbak Titi untuk.
Meringkasnya tadi koalisi.
Capres cawapres ini juga bisa dimanfaatkan.
Untuk bisa memperingan.
Atau mempersempit itu.
Soliditas koalisi dibangun dari.
Mulai dengan soliditas mengawal.
Suara bersama-sama. Mungkin nggak sih itu, Mas Lukman?
Ini gentleman agreement ya, kita bicara.
Di luar aturan perundang undangan.
Yang berlaku. Mungkin nggak itu terjadi dalam
Pemilu kali ini, pemilu serentak kali ini? Sangat mungkin. Sangat mungkin.
Penguatan penegakan hukum yang.
Sudah tercantum di dalam Undang Undang Nomor 7.
Betul betul dilaksanakan.
Kalau saya melihat secara praktis ya.
Tinggal satu aja lagi.
Bisa nggak Bawaslu ini satu
Langkah maju ke depan dengan.
Memanfaatkan teknologi IT.
Kalau Bawaslu sebagai pengawas.
Memanfaatkan teknologi IT, walaupun.
KPU masih manual, ini nanti.
Sandingannya itu akan bagus.
Bola ada di Bawaslu sekarang ya.
Mbak Titi, terima kasih Mbak Titi.
Mas Lukman, kita akan lihat perkembangannya.
Apakah bisa ada kompromi itu bagus juga.
Idenya ya, jadi menghemat uang saksi juga.
Banyak. Oke, terima kasih Mbak Titi.
Untuk sebuah sistem demokrasi multipartai.
Yang sudah disepakati bangsa ini tidak bisa.
Dipungkiri, hanya konsekuensi logis.
Ia perlu dukungan logistik yang tidak sedikit.
Namun bukan berarti harus diganjar dengan.
Harga yang fantastis. Semua.
Semoga uang rakyat yang
Wacananya akan digunakan untuk dana saksi.
Tidak menjadi celah untuk bermain.
empat kulit empat terima kasih mbak titi terima kasih
Mas Lukman. Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.